Kamu gak suka ya sama kejutan yang saya kasih?
Masih dengan setia.
Pak Randy, ini suami saya ada di sini. Ngapain dia?
Pak Randy kok diem aja sih?
Pak Randy, suami saya kenapa?
Masih ada di Masih. Ini semua.
Selamat 9 bulan pernikahan ya.
Yang dahulu. Tak.
Saya butuh kamu ke sini.
Karena saya nggak mungkin merayakan ini sendiri.
Aku masih yakin nanti milikmu.
Kamu gak suka ya sama kejutan yang saya kasih?
Masih dengan setia.
Ingin mendengar suaramu.
Karena kan kamu sibuk.
Kamu banyak kerja.
Ku yakin kau tahu.
Udah gak usah nangis ya.
Walau tanpa kata cinta.
Berupaya. Oh, aku Saya juga terima kasih ya.
Karena selama ini kamu sudah menjadi istri yang baik.
Istri yang sempurna untuk saya.
Itu akan sampai 9 tahun, 19 tahun.
90 tahun.
Ke depan akan sama.
Tanpa kata.
Tak berupaya engkau.
Jauh di mata.
Tapi dekat di doa.
Engkau jauh di mata.
Pak, Bu, maaf. Kalau gitu. Saya
Pamit. Terima kasih.
Denger. Sama.
Kita harus bujuk Nino ya.
Ada baiknya kita nggak.
Paksa Nino dulu.
Nanti dia semakin menjauh loh, Ma.
Gimana kalau sampai Elsa.
Harus melahirkan sendiri tanpa ada suami.
Itulah yang Andin alamin dulu, Ma.
Tapi aku nggak bisa menyangkal.
Kalau apa yang Elsa alamin sekarang.
Mungkin adalah karmanya pada Andin.
Kok diem sih, Pak?
Gimana kalau sampai bener?
Elsa melahirkan sendiri.
Tanpa ada suami.
Dan dia harus ngadepin semua ini sendiri.
Papa tahu kan?
Elsa begitu cinta sekali sama Nino.
Kalau sampai Nino bener-bener ninggalin dia.
Hidup dia akan hancur, Pak.
Aku bukan mau membandingkan ya, Ma.
Tapi dulu Andin juga mengalami ini semua.
Andin diceraikan oleh Nino.
Andin melahirkan anaknya Nino di penjara.
Andin melihat orang yang dia cintai.
Menikahi Elsa adiknya sendiri.
Itu semua sakitnya luar biasa buat Andin.
Ditambah Andin di penjara atas kejahatan.
Yang tidak ia lakukan.

Papa.
Itu udah lewat.
Itu masa lalu.
itu semua sakitnya luar biasa buat adin
papa itu udah lewat
itu masa lalu
itu masa lalu
Situasinya lagi seperti ini.
Kenapa kamu harus membahas soal
Andin.
Apa?
Sekarang ini adalah masa-masa.
Tersulit dalam hidupnya Elsa.
Bukan maksud aku begitu, Ma.
Aku cuma mau kasih kamu pengertian.
Aku juga ngerasain hal yang sama.

Ingat waktu Andin di penjara. Kita seperti apa?
Mah? Kita jual rumah, kita habis.
Habisan untuk membantu.
Dayanya sebagai orang tua untuk menolong anak.
Anaknya sendiri.
Ma. Dan itu harus aku rasain lagi.
Sekarang sama.
Perdayanya itu, mah.
Ada yang namanya konsekuensi.
Buah dari perbuatan kita.
Semua yang Elsa alamin sekarang.
Adalah karena perbuatannya sendiri, Ma.
Apa yang Elsa perbuat?
Efeknya bukan hanya ke Elsa.
Tapi juga ke banyak orang sekeliling Elsa, Ma.
Bukan hanya Elsa membunuh Roy.
Tapi juga kesalahan Elsa.
Selama ini, Ma.
Elsa membuang Rena.
Memfitnah Rena sebagai anak hasil perselingkuhan.
Semua itu sangat menyakitkan orang lain.
Belum lagi kebohongan yang Elsa lakukan.
Di sekeliling Elsa merasa dirugikan.
Yang dirugikan Elsa ini.
adalah elsa sendiri
Menuntut keadilan.
Elsa mengalami semua ini sekarang.
Adalah hasil dari perbuatannya dia sendiri.
Melihat Elsa menjadi anak yang baik.
Menjadi seperti yang kita doakan.
Yang kita harapkan.
Kamu ingat